Ya nanti ada ya seperti Pak Ganjar, Prof Mahfud.
Kan sudah hari ketiga, masih ada yang halal bihalal untuk ketemu ibu nggak sih di hari ketiga ini?
Ya nanti ada ya seperti Pak Ganjar.
Prof. Mahfud, dan juga beberapa ya, pakar yang menggeluti masalah perekonomian misalnya, kemudian masalah sosial.
Karena memang Ibu secara rutin kan bertemu dengan para tokoh, termasuk juga pakar sejarah.
Ya, Ibu akan mengadakan pertemuan dan itu ya merupakan ya bagian dari updating politik dalam makna kehidupan berbangsa dan bernegara.
Rencananya kapan Mas untuk Mas Ganjar atau Prof Mahfud sudah diagendakan belum ketemu ibunya di hari apa? Ya.
Minggu depan karena ini kan besok kan hari libur biasa Sabtu Minggu.
Ibu juga ada acara pribadi, olahraga, dan sebagainya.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
musik saya nitya anissa saksikan program program kompastv melalui siaran digital paytv dan media streaming lainnya